bisa banyak gak
Saya ambil sendiri aja.
Kok piringnya tinggal satu?
Udah makan kamu?
Aku udah makan tadi sama mama sama Randy.
Makan yang banyak ya.
Lagi nemenin itu Rena sikat gigi tadi mama.
terima kasih tapi
Kakak gak akan pernah pergi dari hidup kamu.
Sampai waktu yang tepat.
Kakak akan terus menjagain kamu.
Sampai ada orang benar-benar sayang sama kamu.
Ini dia hasil foto maternity kamu kemarin sama Nino.
Masih ada di sini.
Udah mau nganterin foto aku sama Nino ke sini.
Ini foto-foto yang lain.
Bayi kecil kamu.
Sampai lahiran nanti.
Aku jadi gak sabar deh.
Pengen segera melahirkan putri ini.
Sama-sama Nino sampai besar.

Pak.

Dia harusnya senyum.
Laki-laki kan emang suka begitu.
Papa juga dulu sama.
Sampai mama kasih air di muka papa.
Baru lembek lagi, baru santai.
Gue dapet duit buat bayar kontrakan dan bayar utang gue.
Apa gue telepon orang yang
Lu kasih gue kerjaan ya?
Oh iya, gua kan masih simpen nomornya.
Halo Pak, Bapak nggak ada kerjaan lagi Pak buat saya?
Saya lagi butuh banget uang nih, Pak.
Buat bayar kontrakan.
Dengerin gue baik-baik ya.
Gue gak akan kasih lo kerjaan lagi.
Karena lo gak becus.
Karena lu nggak beresin kertas koran waktu itu.
Rencana gue hancur semua, berantakan semua.
Waktu itu saya mau beresin kertas berita soal Roy.
Yang saya taruh di kamar Bu Elsa.
Tapi keburu suster datang.
Terus saya dikasih kerjaan lain.
Kalau ada yang sengaja meneror Elsa.
Catherine benar-benar patah hati.
Gak tega gue ngeliatnya.
Gue punya ide.
Gue tahu caranya.
Nah, sekarang kalau makanannya udah habis,
Sekarang kita sikat gigi yuk.
Gak apa, mama yang temenin Rena aja. Ya.
Oma yang temenin ya.
Biar mama di sini.
Ya, yuk, sini. Mah, aku sikat gigi dulu ya sama Mama. Ayo.
Dah, Mama temenin Rena dulu.
Tuh, tuh, tuh.
Mbak Andin. Mbak Andin.
Udah pulang.
Banyak pikiran gitu ya, Mbak Andin.
Aku juga nggak tahu sih.
Yaudah aku temenin Mas Al dulu deh.
Udah Kiki anter ya, Mbak ya.
Pelan-pelan, Mbak.
Lagi-lagi penyelidikan gue buntu.
Gue pikir gue akan menemukan titik terang.
Tapi ternyata gue belum dapat apa-apa.
Kamu di sini?
Kamu kenapa? Kamu mukanya lusuh banget.
Lagi ada masalah?
Enggak mikirin masalah kerjaan.
Bener mas, kerjaan doang.
Ya udah jangan mikirin itu dulu yuk.
Makan siang dulu.
lo makan siang dulu
Sekarang.
Saya ambil sendiri aja.
Kok piringnya tinggal satu?
Udah makan kamu?
Aku udah makan tadi sama mama sama Rena.
Makan yang banyak.
Rena sama mama mana?
Lagi nemenin itu Rena sikat gigi tadi mama.